Kini melalui sambungan telepon, saya sudah bersama dengan Ketua DPP Golkar TBAC Hasan Sadzili.
Selamat malam, Bang Aceh.
Selamat malam, Mas Indra.
Kabar baik, Bang Aceh.
Yang menarik ini kita tanyakan kabar dari Partai Golkar ini.
Kalau kita lihat sudah ada dua kader senior ya.
Sebelumnya Priyo Budi Santoso dan kali ini adalah Titiek Soeharto.
Tapi yang paling mengganggu publik ketika ada pernyataan dari Bang Yoris Rawea sendiri.
Mengatakan bahwa Mbak Titi menyampaikan langsung kekecewaannya terhadap kebijakan dari Ketua Umum Partai Golkar Pak Airlangga Hartarto.
Bagaimana Anda menyikapi ini ketika alasan mundurnya ini adalah lebih kepada kecewa dengan Pak Erlangga sebagai ketua umum?
Ya, pertama tentu kita menghormati ya pilihan politiknya Mbak Titi.
Bang Aceh, masih bersama kami Bang Aceh ya?
Ya, tentu pertama kita menghormati, halo.
Ya, silakan Bang Aceh, kami mendengarkan.
Ya, kami tentu pertama menghormati keputusannya Mbak Titi untuk memilih berkiprah dan mengabdi untuk bangsa di partai lain ya.
Terutama di Partai Berkarya.
Pilihan Mbak Titi tersebut merupakan pilihan pribadi beliau.
Ya, Partai Golkar seharusnya memang tidak ikut campur terhadap apa yang menjadi pilihan politiknya Mbak Titi.
Nah, saya konfirmasi kepada ketua umum bahwa apakah selama ini kekecewaan, katakanlah begitu, Mbak Titi terhadap Partai Golkar, apakah sudah dikomunikasikan dengan ketua umum?
Sejauh ini ketua umum kami masih belum berkomunikasi ya.
Jadi artinya kalau ada bentuk kekecewaan Mbak Titi sebagai bagian dari kader Partai Golkar kan seharusnya dikomunikasikan kepada partai sendiri.
Karena kan posisi beliau sebetulnya adalah bagian dari internal Partai Golkar.
Kalau tidak salah beliau ini adalah bagian dari Dewan Pembina Partai.
Jadi jika ada persoalan-persoalan yang terkait dengan kebijakan partai.
Dan dinilai tidak sesuai dengan harapan beliau, tentu kan bisa dikomunikasikan di internal Partai Golkar begitu.
Namun demikian tentu bagi kami pilihan politik itu adalah hak pribadi beliau.
Kami tentu tidak bisa menghalang-halangi Mbak Titi untuk apa namanya, untuk Lain begitu. tetap bertahan di Golkar. Ya, tetap.
Karena itulah kalau soal pilihan politik tentu akan dihargai begitu ya.
Tidak ada yang bisa melarang kemudian mencegah.
Tetapi ketika ada alasan soal apa namanya kekecewaan terhadap ketua umum.
Apakah itu belum pernah dibahas di dalam internal Partai Golkar?
Apakah memang sang ketua umum ataukah pengurus internal seperti ketua DPP juga belum pernah mengetahui tentang apa yang menjadi sumber kekecewaan dari seorang Titi Soeharto ini?
Ya, pertama tentu kalaupun beliau mengalami kekecewaan atas kebijakan partai,
Seharusnya memang dikomunikasikan di internal partai.
Karena selama ini ketika beliau menyampaikan apa yang menjadi aspirasi beliau dan apa namanya, katakanlah kalau beliau memiliki aspirasi tentu kan bisa dikomunikasikan langsung di internal partai gitu ya.
Kami sendiri sebetulnya sangat menghargai Mbak Teti.
Dan itu kemudian kami apresiasi misalnya dengan awalnya menempatkan beliau sebagai wakil ketua.
MPR menggantikan Pak Mahyudin.
Walaupun kemudian prosesnya ini kan masih berlangsung.
Namun tanpa diduga oleh kita, Mbak Titi telah menyatakan diri untuk keluar dari Partai Golkar gitu.
Jadi ya buat kami tentu kami tidak bisa menghalangi beliau, apalagi beliau sebelumnya tidak ada komunikasi dengan ketua umum kami.
Jadi ini persoalannya lebih kepada kekecewaan terkait dengan posisi wakil ketua.
MPR yang tidak jadi diberikan kepada Mbak Titi atau seperti apa, Bang Aceh?
Saya tidak tahu ya.
Kalau tadi saya membaca dari WA yang berkembang ya dan menjadi viral di mana-mana bahwa katanya Partai Golkar di dalam proses pengambilan keputusan politik terlihat ABS, asal Bapak senang gitu ya.
Dan seharusnya Partai Golkar memberikan masukan-masukan kepada pemerintah.
Sebetulnya apa yang dilakukan oleh Partai Golkar.
Dengan kebijakan untuk mendukung pemerintahan Pak Jokowi itu kan sebetulnya sudah diputuskan jauh-jauh hari sebelum Pak Airlangga menjadi ketua umum Partai Golkar. Gitu.
Jadi sebetulnya kalau pola komunikasi yang dibangun oleh Partai Golkar tentu selama ini kita mencoba untuk selalu mengakomodasi semua pihak, apalagi ini Mbak Titi ya.
Dan memang kan kita tahu.
Bahwa proses yang terjadi dalam dinamika Partai Golkar memang akan selalu mengalami proses dialektika dan saya kira itu sesuatu yang wajar saja.
Tapi apa pun pilihannya Mbak Titi gitu ya, tentu kita harus pahami ya bagian dari langkah-langkah politik beliau.
Kami di internal partai tentu sekali lagi mengatakan bahwa.
Memang mengambil pilihan terhadap posisi itu, tentu kami juga harus mempersiapkan berbagai hal terkait dengan langkah langkah politik ke depannya gitu, Mas Indra.
Ya, Bang Aceh, saya sedikit belum mendapatkan apa namanya poin jawaban dari Bang Aceh, terutama terkait dengan apakah ini kekecewaan soal wakil ketua MPR yang jabatannya tidak jadi diberikan kepada Mbak Titi ataukah bukan sebenarnya?
Alasannya apakah demikian begitu ya.
Tapi bahwa partai secara kelembagaan telah memutuskan bahwa beliau memang diproyeksikan untuk jadi wakil ketua MPR, tentu itu kan sudah menjadi keputusan rapat pleno. Ya.
Tapi tidak.
Tapi proses politik dan proses regulasi di MPR tidak memungkinkan.
Dan paling tidak sejauh yang kami
Apa namanya pantau tentu ini masih terus dilakukan.
Tapi sebagaimana yang kita tahu bahwa memang tidak mudah begitu.
Intinya sebetulnya kalau soal apakah beliau kecewa atau tidak terhadap posisi itu ya saya kira harus ditanyakan kepada beliau langsung.
Tapi dari internal partai ya menghargai beliau sebagai bagian dari salah satu kader terbaik perempuan di internal Partai Golkar.
Kita telah apresiasi.
Tapi ini tidak bisa diterjemahkan bahwa Partai Golkar atau dalam hal ini Ketua Umum Pak Erlangga Hartarto lebih memilih Pak Mahyudin untuk tetap berada di posisi Wakil Ketua MPR.
Karena kalau yang mencuat akhir-akhir ini begitu ya, beberapa waktu terakhir, paling tidak beberapa bulan yang lalu.
Kan antara soal mengganti Pak Mahyudin dengan Mbak Titi Soeharto begitu ya.
Nah, sekarang Mbak Titi mengatakan kecewa dan faktanya ada keluar begitu ya.
Dari Partai Golkar.
Apakah kemudian ini kan menjadi apa namanya publik menjadi apa mengaitkan bahwa pilihannya jatuh kepada tetap pada Pak Mahyudin.
Bukan seperti itu atau bagaimana?
Ya, memang harus kita akui bahwa ada hambatan regulasi.
Dan apa namanya, kami tidak ingin bahwa proses yang terjadi dalam pergantian kepemimpinan di wakil ketua MPR dari Partai Golkar.
Jangan sampai kan membuat gaduh internal partai gitu ya.
Oleh karena itu kan dalam proses itulah kemudian kami mencoba untuk terus melakukan negosiasi.
Karena kan intinya kalau dalam politik tentu adalah soal negosiasi yang bisa diterima oleh berbagai pihak begitu.
Namun bahwa kemudian hasilnya seperti ini kan ini masih terus kita lakukan.
Nah, sekarang kalau Ibu.
Titi telah mengambil keputusan politik seperti ini, ya akhirnya kan kita harus terima sebagai sebuah fakta politik gitu loh. Oke. Kami nggak.
Kami tidak bisa kemudian mencoba menghalang halangi Ibu Titi untuk tetap di Partai Golkar.
Toh selama ini juga dalam hal beliau punya keinginan untuk pindah ke Partai Berkarya.
Ya, beliau sejauh ini belum ada komunikasi.
Dengan apa namanya Pak Erlangga. Baik.
Setidaknya yang saya konfirmasi tadi siang ketika ada informasi bahwa Ibu Titi akan pindah ke Partai Berkarya.
Baik, kan tadi Anda singgung Bang Aceh ya bahwa soal Mbak Titi ini adalah salah satu kader terbaik perempuan begitu di Partai Golkar.
Meskipun pindah maka akan diapresiasi sebagai sebuah langkah politik pilihan pribadinya.
Tapi bagaimana dengan Golkar ketika apakah ini ditanyakan akan
Memberikan dampak elektoral tertentu bagi Partai Golkar dengan kepindahan mendadak dari seorang Titi Soeharto ini.
Atau tidak bagi Partai Golkar.
Nanti kita akan menanyakan itu ke Bang Aceh, tapi kita harus break sebentar ya, Bang Aceh ya.
Dan Prime News masih akan segera kembali setelah jeda berikut.
Ada apa dibalik mundurnya seorang Titiek Soeharto dari Partai Golkar dan berpindah ke Partai Berkarya yang juga kemudian mengikuti salah satu kader senior dari Partai Golkar yang sebelumnya sudah berpindah terlebih dahulu ke Partai Berkarya, Priyo Budi Santoso.
Saya masih bersama dengan Ketua DPP Partai Golkar TBAC Hasan Satsili.
Bang Aceh, ini kemudian ada pertanyaan bagaimana kemudian kepindahan Titi ini, apakah memang akan ada dampak elektoral tertentu yang akan dirasakan.
Oleh Partai Golkar terutama menjelang pemilihan legislatif ya, Bang Aceh, karena kalau kita lihat Mbak Titi punya grassroots di situ sebagai keluarga cendana.
Karena menurut Bambang Susatyo masih cukup banyak di grassroots ini yang menyukai atau menjadi penggemar dari sosok Soeharto yang merupakan ayah dari seorang Titi Soeharto ini.
Kita dengarkan dulu pernyataan dari Bambang Soesatyo yang juga merupakan Ketua DPR RI berikut ini.
Kita semua patut prihatin di Golkar karena satu lagi kita kehilangan dukungan.
Kita lihat Mbak Titi bukan Mbak Titinya, ya, tapi keluarga cendananya, Pak Hartonya.
Karena di tingkat grassroots pendukung Partai Golkar itu masih banyak yang cinta Pak Harto.
Saya berharap kabar itu tidak benar, ya. Dan kalaupun benar, pasti Golkar harus kerja lebih keras lagi untuk menutup lubang-lubang.
Di mana para pecinta Pak Harto kemungkinan besar akan bergeser, tapi mudah-mudahan sih tidak.
Mereka cinta Golkar dan tetap hari ini Golkar.
Ya, kalau soal kursi Golkar saya meyakini dapil 4 ini pasti tetap dapat satu kursi lagi.
Nah, kalau bicara soal grassroots di bawah untuk Partai Golkar sebagian juga adalah pendukung dari Pak Harto begitu ya.
Dengan kehilangan Mbak Titi ini apakah akan ada
Dampak elektoral tertentu, Bang Aceh.
Ya tentu seperti yang saya sampaikan dalam menanggapi berpindahnya Mbak Titi, ya sedikit banyak pasti adalah pengaruh dari keluarga Cendana ini.
Tapi kan juga kita mengetahui bahwa dalam sejarah Golkar era reformasi, keluarga Cendana juga dalam beberapa kesempatan kan juga memiliki partai.
Sendiri gitu loh. Seperti misalnya tahun 2004 Pak Tutut bikin yang namanya PKPB ya.
Tapi ternyata itu tidak membuat elektoral Golkar, mungkin ada sedikit pengaruh, tapi kan tetap menjadikan Partai Golkar.
Tetap menjadi kekuatan yang determinan dalam konteks politik nasional.
Dan Partai Golkar memang kan dalam beberapa era reformasi ini dengan paradigma baru Partai Golkar kan menjadi partai mandiri.
Yang tidak tergantung kepada salah satu kekuatan politik begitu.
Nah, oleh karena itu ya bagi kami pilihan politik Mbak Titi tentu tidak untuk kemudian kami ratapi gitu ya.
Ya kita anggap bahwa ini tantangan juga bagi kita untuk mencari ceruk baru dari Partai Golkar di era reformasi gitu ya.
Jadi kami akan mencoba.
Untuk mencari kader-kader lain, kader-kader perempuan lain.
Karena kan seperti yang kita tahu bahwa di internal Partai Golkar juga banyak sekali kader-kader yang belum diberikan kesempatan untuk bisa berkiprah di internal partai begitu.
Ya Bang Aceh, tapi kan kalau bicara soal bahwa keluarga Cendana sudah pernah mendirikan partai-partai politik dimulai dari tahun 2004 dan lain sebagainya.
Tapi bukankah baru kali ini mereka kemudian
Solid berkumpul di satu partai yang sama. Gitu.
Nah, apakah ini kemudian tidak menjadi khawatir maka suara Golkar sebagian akan bisa karena mungkin sasaran konstituennya sama mungkin.
Maka akan terserap ke atau berpindah atau swing begitu ya ke Partai Berkarya.
Ya, tentu kami pun juga telah melakukan kajian ya terhadap apa yang menjadi preferensi publik begitu.
Pak Harto memang telah banyak.
Berjasa kepada bangsa dan negara Republik Indonesia dan kami hargai itu.
Namun demikian bahwa tentu kita tidak bisa juga meratapi apa yang telah menjadi keputusan politik keluarga Cendana.
Nah, paling yang bisa kami lakukan, kami terus melakukan konsolidasi partai.
Sebab lagi-lagi Partai Golkar adalah partai yang tergantung kepada sistem.
Kita telah banyak menghadapi berbagai macam.
Dinamika politik, tantangan, cobaan ditinggalkan oleh satu.
Apa namanya, oleh dinamika yang terjadi akibat perbedaan perbedaan pandangan itu sesuatu yang biasa saja di dalam dinamika politik. Begitu.
Jadi bahwa apakah kami punya kekhawatiran kan tidak perlu dikhawatirkan.
Yang penting kan sekarang ini bagaimana kita menempatkan caleg-caleg yang terbaik di internal partai pada daerah pemilihan masing-masing.
Sesuai dengan kemampuan dan daya jangkau mereka untuk mempengaruhi dan meyakinkan masyarakat. Begitu.
Oke, baik. Terkait kepindahan, Golkar menganggapnya itu sebagai sebuah langkah politik pribadi dan mengapresiasi pilihan politik pribadi tersebut.
Dan juga menganggap tidak terlalu apa namanya soal dampak elektoral sudah dilakukan kajian, maka akan dicari hal yang lain tadi ya.
Kader yang lain yang bisa mengisi ceruk baru begitu untuk suara dari Partai Golkar sendiri.
Tapi yang menarik juga dari.
Keluarnya seorang Titiek Soeharto ini juga diiringi embel-embel pernyataan bahwa selama ini merasa tidak bisa melakukan kritik terhadap pemerintah.
Apalagi Partai Golkar meskipun berada di dalam koalisi pemerintahan Jokowi JK juga tidak bisa tetap melakukan kritik-kritik yang membangun sifatnya.
Bahkan tidak hanya bersifat jargon ya, mengatakan soal kritik terhadap pemerintah, tapi ada menuangkan sejumlah poin.
Catatan kami di sini ada 4 poin.
Kemudian kritik-kritik yang juga biasa disampaikan oleh partai-partai oposisi begitu, Bang Aceh.
Seperti contohnya kalau saya bacakan di sini mengkritisi soal kurang lebih 7 juta tenaga kerja kita nganggur, dibanjiri tenaga kerja asing.
Lalu kemudian alam tanah yang begitu subur, tetapi apa-apa masih impor begitu ya.
Dan lain sebagainya soal penyeludupan narkoba bertonton jumlahnya.
Bagaimana Bang Aceh Anda melihat ini?
Apakah memang kemudian kader yang ingin mengkritisi pemerintah di Golkar itu terkesan ditutup rapat?
Tidak boleh bersuara, yang penting mendukung pemerintah saja. Apakah demikian?
Lah begini, kalau kita, pertama begini, soal keputusan untuk mendukung pemerintahan Pak Jokowi.
Ini kan bukan hanya kebijakannya kepemimpinannya Pak Erlangga, itu jauh hari tahun 2016.
Rapimnas telah memutuskan bahwa kita mendukung pemerintahan Pak Jokowi.
Konsekuensi dari dukungan tersebut tentu bukan berarti kita tidak mengkritik terhadap pemerintah.
Tentu cara Partai Golkar di dalam mengkritik pemerintah berbeda dengan partai-partai oposisi.
Kalau partai oposisi wajar mereka kemudian melakukan kritik secara terbuka.
Karena mereka berharap bahwa itu ada dampak elektoral terhadap partai oposisi tersebut gitu.
Namun cara Partai Golkar, ya, bagaimana kita mengkritik pemerintah sementara kita ada dalam posisi di dalam pemerintahan.
Menurut saya rasanya tidak etis jika di dalam pemerintah.
Sebagai partai pendukung pemerintah, tapi kita dengan terbuka melakukan kritik-kritik seperti halnya partai oposisi.
Nah, yang dilakukan oleh kita misalnya soal pengangguran.
Apa yang dilakukan oleh Pak Erlangga sebagai Ketua Umum Partai Golkar yang juga merangkap sebagai Menteri Perindustrian.
Adalah mencoba untuk menjadi bagian pemerintah menyelesaikan berbagai persoalan pengangguran tersebut.
Dengan misalnya kita membuat konsep besar tentang Indonesia 4.0.
Nah, itu kan bagian dari bagaimana kita mendorong agar industri bisa menyerap tenaga kerja.
Dan kalau kita mengkritik soal tenaga kerja itu kan sama saja dengan mengkritik diri sendiri di mana kita ada di dalam pemerintahan.
Gitu loh. Jadi menurut saya tentu kita harus proporsional dan objektif melihat persoalan ini.
Partai Golkar tentu bukan partai oposisi.
Penilaian terhadap pemerintah, iya.
Namun cara menilai kita bukan seperti partai oposisi yang mencoba mengkritik pemerintah dengan cara teriak-teriak di luar gitu loh. Oke. Gitu. Tapi Jadi
Apakah itu dipahami oleh seluruh kader misalnya?
Apakah pola kritik yang disampaikan Golkar kepada pemerintah tadi yang menurut Bang Aceh tadi bukan dengan menyampaikan di luar tentu saja.
Karena kalau partai oposisi memerlukan itu sebagai keuntungan politik ya.
Politik, tetapi kalau misalnya Partai Golkar dengan cara yang seperti Anda sampaikan tadi, apakah itu sampai kepada seluruh kader sehingga seluruh kader itu tidak merasa terhambat atau terbuntu sikap-sikap kritisnya kepada pemerintahan?
Cara kita untuk melakukan kritik terhadap pemerintah tentu kan kita memiliki caranya sendiri-sendiri.
Kalau partai oposisi tentu cara mengkritiknya ya bisa dengan terbuka.
Karena di situ ada upaya untuk mendapatkan elektoral.
Tapi kan partai.
Telah mendefinisikan diri, telah mengidentifikasikan diri sebagai partai pemerintah.
Maka jika Partai Golkar menjadi bagian dari pemerintahan, maka bukan mengkritik, tapi justru membangun cara yang konstruktif untuk menyelesaikan berbagai persoalan-persoalan yang dihadapi oleh pemerintahan hari ini.
Misalnya soal kemiskinan.
Itu kan sebetulnya menjadi tanggung jawab pemerintahan ini, di mana leading sektornya adalah Menteri Sosial.
Kebetulan itu adalah kader Partai Golkar menterinya.
Nah, soal bagaimana industri bisa menyerap tenaga kerja, itu kan menterinya adalah Golkar.
Rasanya gitu ya, kalau kita mengkritik pemerintah misalnya dengan isu-isu seperti begitu, itu kan seperti mendulang air terpercik ke muka sendiri.
Nah, kalau soal poin misalnya tenaga kerja mungkin bisa berkiprah lah ya, Golkar memberikan langsung solusi.
Bukan dengan mengkritik, menyampaikan di luar, tapi langsung memberikan solusi.
Untuk soal tenaga kerja.
Tapi poin yang lain misalnya contohnya, ini karena ini dari kita hanya membacakannya dari apa yang disampaikan oleh seorang Titi Soeharto.
Contohnya misalnya soal narkoba bertonton jumlahnya yang masuk.
Artinya tidak ada kewenangan di Partai Golkar dalam konteks tidak ada wakilnya untuk menjabat posisi tertentu terkait dengan hal itu.
Apa contohnya yang bisa dilakukan oleh Partai Golkar untuk mengkritisi hal hal seperti itu?
Misalnya kalau soal narkoba itu kan kewenangan kepolisian. Ya kita.
Juga semua sekarang ini menjadi sangat khawatir dan worry ya.
Terhadap apa yang terjadi peredaran narkoba.
Yang bisa kita lakukan kan sekarang ini mendorong misalnya BNN dan pihak penegak hukum untuk lebih apa namanya.
Untuk lebih siap siaga atau lebih kuat lagi memberantas narkoba.
Kan ekspektasi ekspektasi itu yang kita inginkan, yang kita bisa teriakan begitu ya.
Dan itu kan sebetulnya menjadi tanggung jawab bersama.
Bukan hanya menjadi tanggung jawab Partai Golkar secara sendiri, tetapi juga tanggung jawab dari penegak hukum.
Jadi saya kira begini, saya selalu tadi juga mengatakan di dalam kesempatan ketika menanggapi ini.
Bahwa pemerintahan ini masih menyisakan berbagai persoalan, iya.
Namun cara Partai Golkar ya.
Kita dengan cara kita di dalam pemerintahan dan mencarikan solusi mana yang terbaik dalam rangka menyelesaikan persoalan-persoalan itu.
Karena itu sudah menjadi tanggung jawab kita yang menjadi bagian dari pemerintahan gitu loh.
Jadi titik poinnya di situ gitu.
Ya kita kan nggak bisa misalnya kayak partai oposisi katakanlah begitu, yang hanya misalnya teriak-teriak.
Karena kalau misalnya kita teriak-teriak, lalu apa yang bisa kita lakukan dengan cara begitu?
ya itu partai golkar

Menawarkan solusi yang terbaik agar persoalan-persoalan yang dikritik oleh Mbak Titi itu ketika kita ada di dalam pemerintahan ini bisa kita selesaikan gitu loh.
Baik, terakhir ya Bang Aceh.
Singkat saja terakhir.
Kalau kemudian Mbak Titi atau Titi Soeharto ini keluar kemudian langsung menyampaikan sejumlah poin-poin kritik terhadap pemerintah.
Apakah Golkar merasa khawatir?
Ketika ini justru akan memperkuat kubu oposisi misalnya.
Karena mungkin saja bisa menjadi dieksploitasi atau diajak bergabung oleh partai-partai oposisi yang selama ini mungkin menyuarakan hal yang sama.
Seperti yang disampaikan oleh Titi Soeharto tersebut.
Ya, buat kami bahwa konsekuensi pilihan itu tentu memiliki implikasi bagi misalnya terkonsolidasinya.
Kekuatan apa namanya, kekuatan anti terhadap pemerintah Jokowi ya itu sesuatu yang wajar aja di dalam proses politik ya.
Tapi apakah itu akan mempengaruhi terhadap soliditas dukungan kami terhadap pemerintahan?
Tentu sangat tidak ya.
Karena kan pilihan kami sangat jelas bahwa keputusan mendukung pemerintahan itu adalah keputusan yang telah diambil melalui mekanisme organisasi yang.
Sudah tepat begitu ya. Jadi apakah itu akan memperkuat oposisi? Ya kita lihat saja.
Gitu loh. Karena apa? Karena ya misalnya kayak sekarang rasa-rasanya gitu ya pemerintahan Jokowi ini dalam melayani masyarakat.
Dalam isu yang paling terakhir misalnya soal mudik, alhamdulillah sejauh yang kita rasakan dan pantau di dalam berita.
Pembangunan infrastruktur itu betul-betul dirasakan.
Baik, terima kasih Bang Ace Hasan Syadzily telah memberikan klarifikasi atas informasi kemunduran atau mundurnya seorang Titi Soeharto keluar dari Partai Golkar.
Selamat malam Bang Aceh, terima kasih.